Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan mengaku kesal dengan pengkritik pemerintah.
Luhut menyebut jika kritik jelek terus diberikan, lebih baik angkat kaki dari Indonesia.
Menurut Luhut, 10 tahun pemerintahan Jokowi, Indonesia banyak dapat pujian dari negara lain.
Bahkan banyak negara yang mencontoh program-program pemerintahan Jokowi.
Salah satunya karena mengkopi kebijakan Jokowi terkait e-katalog.
Kan sekarang jejak digital kamu kan kelihatan.
Jangan sombonglah kau, bicara-bicara kritik-kritik kau, you have done nothing.
Atau mungkin the other way round, kau itu juga mencuri waktu kau menjabat.
Kita pejabat-pejabat itu harus berikan contoh seperti Pak Jokowi, dia berikan tauladan.
Sejumlah guru besar dari berbagai universitas se-Jabodetabek menyampaikan seruan Salemba 2000.
Mereka menyerukan keprihatinan terhadap kondisi demokrasi dan hukum saat ini.
Para akademisi mendesak reformasi hukum yang transparan dan akuntabel.
Mereka mengingatkan pemerintah agar tidak merumuskan hukum yang mengabaikan kedaulatan rakyat dan mementingkan kepentingan kelompok tertentu.
Seruan Salemba juga mendorong DPR menggunakan hak angket untuk mengusut dugaan kecurangan dalam pemilu.
Khususnya atas produk perundang-undangan terkait politik dan pemilu.
Dan berbagai peraturan perundang-undangan lain yang berimplikasi pada hayat hidup orang banyak dengan proses transparan dan akuntabel.
Serta tidak lagi merumuskan hukum yang substansinya mengabaikan kedaulatan rakyat.
Apalagi hanya mengutamakan kepentingan segelintir orang.
Tiga, mendukung parlemen DPR untuk segera bekerja menjalankan fungsi-fungsinya untuk menyuarakan suara rakyat.
Melakukan penyelidikan secara terbuka terhadap penyalahgunaan kekuasaan yang dilakukan oleh eksekutif.
Agar dapat dipertanggungjawabkan secara konstitusional.
Bahwa kampus yang selama ini dibilang baru turun gunung.
Kita selalu mengamati, mengobservasi, dan juga meneliti mengenai masalah-masalah dari masyarakat.
Sehingga pada hari ini kami mengemukakan berbagai masalah yang kita hadapi pada saat ini.
Kemudian tadi juga sudah mengajukan sejumlah usulan.
Siapa pun pemerintah itu, akan tapi kita berharap bahwa pemerintah ke depan itu adalah pemerintah yang akuntabel, yang bersih, transparan, dan mengutamakan kepentingan dan kesejahteraan rakyat.
Kecaman terhadap praktik politik dinasti Presiden Jokowi juga diserukan akademisi Universitas Islam Indonesia di Yogyakarta.
Mereka meminta partai politik menjadi oposisi dan gerakan pembangkangan sipil.
ketika berbangsa dan bergerak
Bangsa dan bernegara.
Jangan-jangan kita juga ikut.
Kamis sore, akademisi yang terdiri dari guru besar, dosen, hingga mahasiswa berkumpul di halaman kampus Universitas Islam Indonesia dan menggelar mimbar bebas.
Dalam orasinya mereka menolak hasil pemilu 2024 yang dituding curang karena syarat dengan manipulasi untuk kepentingan politik dinasti Presiden Joko Widodo.
Di akhir unjuk rasa, Universitas Islam Indonesia mengeluarkan 7 poin seruan perlawanan.
Di antaranya meminta partai politik menjadi oposisi dan gerakan pembangkangan sipil.
Menuntut seluruh penyelenggara.
pembangunan sipil dalam bahasa inggris civil disobedience adalah satu cara publik masyarakat tidak mentaati pemerintah ketika apa yang digariskan diperintahkan diprogramkan dalam kebijakannya tidak sesuai dengan kebijakan
ketika apa yang digariskan diperintahkan diprogramkan dalam kebijakannya tidak sesuai dengan kebijakan
Ketika apa yang digariskan, diperintahkan, diprogramkan dalam kebijakannya.
Tidak sesuai dengan rel konstitusi, tidak sesuai dengan hati nurani, melanggar etika, membangkangi norma, dan lain-lain.
Jadi pembangkangan sipil harus dilakukan dengan cara-cara yang bermartabat.
Memberikan pesan bahwa ada masalah besar dan semoga pesan itu menjadi.
Sejumlah sivitas akademika UGM menggulirkan gerakan.
Kampus menggugat di Gedung Balairung Universitas Gadjah Mada, Yogyakarta.
Mereka mengkritik kondisi demokrasi saat ini dan mengajak untuk mengembalikan etika.
Dan konstitusi yang terkoyak selama 5 tahun terakhir.
Gerakan kampus menggugat disuarakan untuk melawan penyalahgunaan kekuasaan yang dinilai.
Telah melecehkan konstitusi negara demi kepentingan politik.
Dalam orasinya, Wakil Rektor UGM Ari Sujito menyebut
Penyelewengan konstitusi yang terlembaga saat ini tak akan dibiarkan oleh masyarakat sipil dan kalangan kampus.